Guys, semuanya, ngumpul dong, ngumpul.
Gue punya pengumuman.
Oke, dengerin ya.
Hari ini, Cheers lagi buka audisi.
Buat kalian semua nih cewek-cewek yang mau masuk Cheers, bisa daftar sekarang.
Tapi ada syaratnya.
Yang pertama, lo semua harus menarik.
Dan kedua, harus cantik.
Cantiknya kayak gue.
Ya ampun. Heh, lo bikin gue jatuh tau gak?
Lo kenapa sih? Ngelamun, hah?
Kalau gue kenapa-napa, gue kecelakaan, terus gue gak sempurna kayak sekarang.
Kamu tanggung jawab.
Maaf Kak Dinda, tapi tadi yang aku lakuin bener kok, Kak.
Lo bilang bener, gue jatuh.
Gue gak mau tahu.
Mulai detik ini, lo keluar dari Cheers.
Dinda, lu gak bisa main pecat-pecat gitu aja dong, Din.
Lo kan bisa kasih kesempatan dulu.
Lo liat dong sekarang, tim cheers lo tuh udah berkurang.
Kan lo sendiri yang bilang kalau nyari anggota Cheers itu sekarang udah susah banget.
Aldo, denger ya.
Ini tuh urusan Cheers.
Lo gak usah ikut campur.
Ngumpul yuk, ngumpul.
Gue punya pengumuman.
Oke, dengerin ya.
Cheers lagi buka audisi.
Buat kalian semua nih cewek-cewek yang mau masuk Cheers.
Bisa daftar sekarang.
kita harus berusaha
Semua harus menarik.
Cantiknya kayak gue.
Gue tau nih, lu lagi jatuh cinta ya?
Gede juga nyali lu datang ke sekolah gue ya.

gak ada urusannya sama nathan
Gak ada urusannya sama Nathan.
gak ada urusannya sama nathan
gak ada urusannya sama nathan
Aku
Gue cuma pengen lihat lapangan SMU kalian.
Yang bakalan dipakai buat pertandingan basket antar sekolah.
Kenapa nggak kita duluan yang battle?

Nggak salah denger kan?
Iya, kenapa enggak?
Kalau lo kalah, lo harus minta maaf sama ibu dan anak yang udah lo tabrak kemarin.
Udah, terima aja. Lo takut?
Lu harus berlutut minta maaf sama gue di depan umum.
Lo gak usah sok dukung Nathan.